Keinformasi selanjutnya, kalangan dunia usaha di bidang properti Indonesia mengeluhkan tingginya harga semen di dalam negeri.
Hal itu menjadi alasan sulitnya pengembang membangun hunian dengan harga yang terjangkau untuk masyarakat.
Sebagaimana dilansir Detik Finance, keluhan itu datang dari pengusaha properti yang tergabung dalam Real Estate Indonesia.
Menanggapi hal ini, Menteri Perdagangan Enggartiasto Lukita mengaku akan mengecek dan memberikan solusinya dalam waktu dekat.
Meski demikian, permasalahan tingginya harga semen tidak bisa langsung diselesaikan pemerintah dengan kebijakan impor.
Menurut pandangan Enggar, harga semen justru seharusnya menurun berkaca pada stok yang besar dengan kondisi pembangunan yang menurun.
Sementara itu, Indonesia Property Watch mengusulkan agar pemerintah tidak menyerahkan sepenuhnya sektor perumahan di tanah air kepada mekanisme pasar.
Dilansir cnnindonesia.com.
Direktur Eksekutif Indonesia Property Watch Ali Tranghanda mengatakan,
Hal itu akan menjadi bom waktu ketika harga tanah sudah semakin tinggi dan tidak dapat lagi dikembangkan sebagai rumah murah.
Pembangunan public housing yang diserahkan sepenuhnya kepada swasta akan membuat harga merangkak dan semakin tidak terjangkau masyarakat.
Hal ini juga mengancam program sejuta rumah yang sedang bergulir.
Para pengembang swasta yang membantu membangun rumah murah diperkirakan mengalami kesulitan menyiapkan lahan akibat harga tanah sudah semakin tinggi.
pemerintah indonesia property watch mengusulkan agar pemerintah tidak menyerahkan sepenuhnya sektor perumahan di tanah air kepada mekanisme pasar